Bupati Klaten Sri Hartini menjalani pemeriksaan di KPK Rabu pagi.
Sri Hartini tertangkap tangan saat menerima suap dari Suramlan.
Kepala Seksi SMP Dinas Pendidikan Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Sri Hartini tiba di gedung KPK pukul 10 lewat 7 menit.
Dan masuk tanpa memberikan pernyataan apa pun kepada wartawan.
Selama menjalani pemeriksaan di KPK, Sri Hartini memang selalu menutup rapat mulutnya.
Sri Hartini menjadi tersangka suap terkait promosi dan jual beli jabatan.
Di lingkungan Kabupaten Klaten.
Setelah diperiksa selama 1 jam oleh penyidik KPK.
Sri Hartini keluar pukul 11 lewat 7 menit.
Sri Hartini tertangkap tangan 30 Desember 2016 di rumah dinas Bupati Klaten.
Uang senilai 2 miliar rupiah, 5.700 dolar Amerika dan 2.035 dolar Singapura turut diamankan.
Dalam kasus suap ini KPK juga menetapkan status tersangka kepada Suramlan.